Jatuh cinta ya? Nggak ada. Gue kilaf ngomong kayak tadi, gue tarik. Salting dia, salting. Enggak, gue nggak salting.
Semoga kamu masih ingat.
Seru banget deh nonton konsernya.
Supaya Rara tuh gak sia-sia udah nabung berminggu-minggu.
Uang jajan Rara buat nonton konser.
Tapi tenggorokan Rara sampai sakit tahu gara-gara teriak-teriak mulu.
Aduh kasihan.
Tapi kamu bener.
Emang tadi itu seru banget.
Apalagi nontonnya ditemenin kamu.
Ya, temen Davin kan gak ada yang suka K-pop.
Makanya aku tuh seneng banget kenal sama kamu, Ra.
Ada yang sefrekuensi.
Rara juga seneng kok kenal sama Davin.
Secara anak cowok kan jarang banget ya ada yang suka K-pop.
Terus tau gak sih teman-teman Rara tuh ya yang cowok-cowok di kelas IPA.
Malah sering ngeledekin Rara gara-gara Rara suka K-pop.
Sama aku juga.
Karena aku suka Korea, temen-temen juga pada ngeledekin aku.
Kamu ngajak aku ke sini?
Kenapa? Kamu gak suka?
Ah, bukan.
Kan udah malem.
Ya, karena menurut aku ini tempat yang tepat.
Sebelumnya aku mau bilang makasih sama kamu.
Karena semenjak kenal kamu, hidup aku berubah, Ra.
Jadi lebih berwarna.
Dan lama kelamaan.
Aku ngerasa kalau perasaan aku ke kamu itu.
Dengan disaksikan langit, bulan, dan bintang.
Aku janji, Ra. Kamu
Akan menjadi cinta pertama.
Dan terakhirku, kalau kamu
Mau jadi pacar? Aigo. Baru deh Rara.
Adegan romantis kayak di drakor.
Drakor-drakor.
dan terakhir ku
Cuma nonton doang. Tapi.
Tapi apa, Ra? Davin tuh.
Sebenarnya tipe aku.
Aku banget. Secara Davin kan.
Kayak opa-opa Korea ya?
Ah, lagian kan Rara anak IPA.
Gimana kalau kamu uji coba pacaran sama aku?
Kalau dalam satu bulan aku gak bisa bikin kamu cinta sama aku.
Kamu boleh mutusin aku.
Tapi kalau dalam satu bulan aku bisa bikin kamu jatuh cinta sama aku.
Kamu harus jadi pacarku untuk selamanya.
네? 알았어?
Kamu setuju, Ra?
Sorry, maaf kesenangan.
aku gak ada ingatan mau promosikan
Gue gitu.
Ngapain peluk lo?
Kan lo yang minta latihan tadi, gimana sih?
Iya, sekarang gue tuh kedinginan sambil kecapean.
Peluk gue dah.
Ini gitu banget.
Enggak.
ini pertanyaan gue tau gak sih
Lo kan tadi ngajak dance aneh banget gitu.
Lo pengen jadi dancer ya?
Iya, lo pengen jadi dancer.
Aneh aja situasi kayak gini lu pengen ngajak dance gitu lah.
Semua tuh berawal dari nggak mungkin.
Oh, sama kayak lu gak mungkin jatuh cinta sama gue tiba-tiba jadi jatuh cinta ya?
Gue tarik. Salting dia, salting.
Nah, bohong banget.
Itu ketahuan banget tau gak kalau bohong.
Lu bisa gak sih tinggal jawab?
Jujur aja, lo pengen jadi dancer kan?
Ya enggak, gue cuma takut aja ya.
Itu kan acara ulang tahun sekolah kita.
Kalau nanti kita nggak kompak.
Atau ada yang miss gerakannya.
Malu dong.
Dia bilang, lu mending ke sana tidur, gue di meja sini.
Opa akan tetap ingat janji Opa, Ra.
Untuk jadiin kamu.
Sebagai cinta.
Dan terakhir untuk Opa.
Meskipun kamu gak bisa menuhin janji kamu.
Untuk jadi pacar Opa selamanya.
Rara gak bisa nepatin janji kita.
Tapi hubungan kita udah gak punya masa depan.
Rara mau pulang.
Papa gak mau kehilangan kamu, Ra.
Ngapain tidur sebelah gue? Ih, pengen banget. Maksudnya duduk.
Mau tidur-tidur. Udah diam. Mau mandi-mandi. Jangan mangap lu tidur, ntar lalat masuk.
Tau nggak tuh sana manja. Ah, udah pakai nih.
Mau.
Ledek. Ih.
Lu modus kebiasaan.

Modus-modus nggak ada.
Jaga-jaga kalau ada petir lagi nanti lu tinggal pegang gua aja biar nggak takut ya.